Di balik ciamiknya layar Insight with Desi Anwar bersama orang nomor satu di Indonesia, Presiden Joko Widodo.
Ada kerja tim yang solid dari awal hingga rampungnya tayangan ini.
Lebih dari 20 orang tim produksi terlibat untuk menggarap episode spesial kali ini.
Peralatan yang dibawa pun tak sedikit jumlahnya.
Berbagai jenis kamera, drone, alat pencahayaan, dan sebagainya.
Turut dibawa untuk memaksimalkan sesi wawancara.
Tim produksi Insight with Desi Anwar mulai bergerak pada 23 Maret 2000.
Atau 25 jam sebelum jadwal wawancara.
CNN Indonesia bisa.
Tim bergerak menuju Istana Bogor.
Tempat yang ditentukan oleh internal kepresidenan.
Presiden memang tinggal di Istana Bogor. Di tempat seluas 1,5 hektar ini,
Indonesia Desi Anwar langsung melakukan persiapan.
Setting peralatan dan finalisasi blocking untuk wawancara yang akan digelar 24 Maret.
Nah, ini adalah tahapan reki yang mana setting alat dan juga blocking untuk wawancara dimulai.
Atau dilakukan satu hari sebelum wawancara itu dimulai.
Dan selain melibatkan tim yang cukup banyak seperti ini,
Desi Anwar pun turut terlibat langsung dalam tahapan ini.
Nantinya di ruangan ini Desi dan juga Presiden akan membahas tentang isu-isu penting seputar good governance.
Dan yang pasti ini membutuhkan persiapan yang cukup matang tentunya.
Bagi Desi Anwar, Istana Bogor menyimpan kenangan saat ia meliput salah satu peristiwa monumental di tahun 1990.
Oke, ini adalah satu hari sebelum wawancara dimulai.
Dan ini adalah 23.
Tiga tahun setelah Desi Anwar terakhir liputan di Istana Bogor.
Ada yang Kamu udah 23 tahun. Kamu mungkin baru lahir ya waktu itu, Dika.
Masih pakai celana pendek.
Itu tahun 94 saat itu Indonesia menjadi tuan rumah APEC ya.
Nah, saya ingat ya waktu itu karena ini sebuah perhelatan negara luar biasa.
Jadi kita semua TV harus di pool.
Saya dan rekan saya TVRI, kalau nggak salah waktu itu namanya Ines Sukandar.
Dan ada satu lagi.
Jadi kita harus berdiri, ini live loh semua.
Jadi pada saat itu APEC pertemuannya diadakan di Istana Bogor.
Jadi di sini Presiden Soeharto menunggu kedatangan para kepala negara.
Bayangkan negara Asia Pasifik kan banyak sekali.
Dan mereka semua masuk pakai mobil satu persatu dari sini.
Dan mobilnya itu mobil khusus yang disediakan oleh KTT.
Dan kita harus improvisasi nih.
Lihat daftar ini kepala negara.
Mana nih sekarang?
Dan kira-kira ada siapa di dalam?
Karena kan susah untuk melihat ke dalam.
Tapi yang paling oke, yang paling gampang itu adalah kepala negara dari Amerika Serikat.
Presiden Bill Clinton waktu itu. Kenapa?
Karena dia bawa mobilnya sendiri.
Namanya The Beast, langsung dari Amerika Serikat.
Kita jadi harus ini semua improvisasi ya karena live.
Kita bilang, kenapa ya dia bawa mobil sendiri?
Terus iya karena ini masalah keamanan.
Dan dia bahkan bahan bakarnya juga harus mereka bawa sendiri.
Isi sendiri, pesawat sendiri.
Jadi seolah-olah nggak ada kepercayaan terhadap keamanan di Indonesia.
Kemudian mereka masuk, bertemu di sana.
Nah, di sini nih coba di belakang.
Sini ada balkon.
Jadi para wartawan.
Wartawannya banyak sekali.
Wartawan dari luar negeri juga.
Kita dikumpulkan di sini.
Ini foto opnya di sini.
Mereka berjejer para kepala negara menggunakan waktu itu batik.
Kalau nggak salah batiknya Iwan Tirta.
Jadi sebenarnya yang paling menarik ya bagi kita wartawan.
APEC itu adalah foto op para kepala negaranya.
Karena biasanya mereka menggunakan pakaian khusus tapi mirip gitu.
Jadi waktu pertama kali saya meliput di APEC pertama itu di Seattle.
Mereka menggunakan semacam jas lah, jaket.
Tapi ketika di Indonesia.
Diberikan batik dan mereka semua bangga sekali.
Waktu reki ini selain dimanfaatkan untuk memantapkan lokasi dan blocking wawancara di area dalam dan luar istana,
Juga digunakan untuk tur di Istana Bogor.
Menelisik tempat-tempat yang jarang bisa diakses warga sipil.
Ada Pak Jokowi dan Ibu Iriana di dalam.
Mau kita ganggu, siapa tahu kita diajak ngeteh di dalamnya.
Pasti sangat menarik itu untuk menjadi pre-interview ya.
Jangan-jangan mereka lagi mengintip ini lagi ngapain ini?
Banyak sekali orang yang berkerumun di halaman Istana Bogor.
Tapi memang ini kesannya di sini itu seolah olah kita jauh dari Jakarta ya.
Begitu hijau, suasananya nyaman.
Mungkin itu juga yang jadi alasan Pak Jokowi memilih untuk tinggal di Istana.
Bogor ya? Saya tanyakan besok ya. Oh.
saya tanyakan besok ya
Sama ih.
Persiapan hari pertama selesai.
Konsep sudah matang untuk dieksekusi.
Namun, kemudian rencana tidak selalu berjalan mulus.
angkat jalan terbit
angkat jalan terbit
Saya juga.

Bogor itu outdoor yang tadi saya bilang, mulai dari tangga masuk dalam istananya, di rumput luasnya, di lapangannya itu untuk kepentingan imersif tol laut, sama yang MRT di paling depan dekat rusa-rusa.
Kurang dari 12 jam menuju one on one interview.
Tim produksi dikabari Biro Pers Istana bahwa jadwal harus berubah dari rencana awal.
Perubahan jadwal ini dikarenakan Presiden berolahraga terlebih dahulu bersama Ketua Umum Partai Golkar.
Sekaligus Menteri Perindustrian Airlangga Hartarto yang dimulai pada Sabtu pagi.
Imbasnya, jadwal wawancara kemudian dimundurkan 3 jam dari rencana semula.
Namun perubahan jadwal tidak membuat persiapan Desi maupun tim produksi berkurang.
Lalu, hujan pun turun deras di Kota Bogor pagi itu.
Tepat 1 jam sebelum wawancara dimulai.
Di perjalanan, Desi Anwar pun sempat dibuat resah oleh cuaca yang tak menentu. Hujan tampaknya di luar ya. Kita begitu merencanakan sesuatu di mana kita inginnya syutingnya kan outdoor ya, jadi agak
Harus plan B. Pertanyaannya, apakah kita punya plan B? Hujan belum reda, tapi wawancara harus tetap berjalan.
Desi menemui tim produksi dan sejumlah petinggi redaksi CNN yang sudah terlebih dahulu sampai di istana.
Setelah melalui pemeriksaan pengawal.
Kesibukan tak hanya tampak dari tim produksi Insight.
Tetapi juga terlihat dari para pengawal presiden yang sangat detail untuk memastikan keamanan terkendali.
Lighting satu pelor.
Setiap pergerakan tim produksi tak luput dari perhatian Paspampres.
Yang memang bertanggung jawab penuh atas keselamatan presiden dan keamanan istana.
Suasana jelang wawancara dimulai pun sedikit tegang.
Ini terlihat dari raut wajah semua yang ada di ruang kerja presiden.
Akses kru pun mulai dibatasi oleh Paspampres agar presiden lebih nyaman.
Tinggal hitungan menit lagi menuju on air dan semua kru di luar kameramen harus.
Kita lihat seperti apa nanti.
Tepat pukul 10 pagi, Presiden Joko Widodo masuk ke ruangan kerja.
Yang menjadi salah satu lokasi wawancara.
Para juru kamera langsung bersiaga demi menghasilkan visual terbaik.
tanya jawab dengan rakyat
Tak.
Tanya jawab dengan latar lukisan berjudul Laut.
Karya Ernest Dessence pada tahun 1952 ini berlangsung selama hampir satu jam.
Tapi ada sesuatu yang sangat sulit untuk diubah.
Bahkan mungkin justru semakin mengkhawatirkan adalah mental korupsi.
Nah, ini bagaimana?
Dan kalau kita lihat ya kasus iktp dan pejabat.
Atau kepala daerah yang masih ini bagaimana?
Apa yang harus diubah, Pak Jokowi?
Lalu, bagaimana dengan konsep di luar ruangan?
Sementara Kota Bogor masih konsisten dengan julukannya sebagai kota hujan.
Jadi memang kita blocking sesuai dengan konsep kita yang menggunakan perpaduan.
Jadi ada beberapa titik yang udah kita blocking.
Di mana akan dimunculkan imersif itu.
Titik sudah ada, sudah aman.
Mulai dari depan istana sampai ke paling terpelosok di depan Istana Negara.
Alhamdulillahirobbilalamin ya.
Di hari hanya turun hujan.

Hujannya bener-bener gak berhenti dari pagi sampai acaranya selesai.

acaranya selesai langsung cerah
Alhamdulillahirobbilalamin ya.
Tetap puji syukur sama Allah.
Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hujan itu berkah, saya aminkan sebagai berkah.
Dan hasilnya alhamdulillah.
Kita malah diperkenankan untuk memblocking imersif itu tepat di depan Istana Negara.
Tepat di veranda depan Istana Negara.
Kita diizinkan oleh Bapak Presiden.
Izin itu keluar berapa menit sebelum show?
5 menit sebelum show.
lima menit sebelum show
lima menit sebelum show
Ya, konsep imersif dan motion grafis yang sejatinya ada di ruang terbuka pun dipindahkan ke beranda Istana Bogor.
Ya, MRT lewat di depan Istana Bogor.
Nah, inilah nanti akan muncul sebuah
Karena orang harus mengerti yang namanya antri.
Kemudian yang kedua, tepat waktu.
Kalau nggak tepat waktu ditinggal nanti sama MRT kita.
Kapal lewat ini, Pak Jokowi.
Ini penting karena apa?
Jelas, jadwalnya jelas.
Kapan dia tiba, kapan dia berangkat, waktunya jelas.
Kapan dia berangkat dan dia tiba.
Yang dibawa apa juga jelas sehingga akan menumbuhkan.
Tidak mengecewakan, bukan?
Tapi dibalik itu, ada upaya keras yang harus dilakukan.
Indah Dhani sebagai Director of Photography Insight episode kali ini harus menyampaikan konsep imersif dan motion grafis dengan sangat detail pada Presiden Jokowi.
Ya, MRT lewat di depan Istana Bogor.
Tak tanggung-tanggung, ia tak segan seolah menjadi kereta MRT untuk memberikan gambaran agar mudah dimengerti Presiden.
Pak Jokowi sama Mbak Desi Anwar lagi membahas tentang program infrastruktur yang seperti dijanjikan di awal bahwa tayangan kali ini akan menggunakan berbagai macam teknologi.
Seperti Anda saksikan tadi di tayangan.
Ada MRT, ada LRT, ada tol laut yang dibawa langsung ke Istana Bogor.
Tapi kalau Anda lihat, sebenarnya ini hanya bidang datar yang diambil di salah satu bagian beranda di Istana Bogor.
Dan ini memang tidak mudah.
Harus ada komunikasi, ada briefing yang dilakukan, dan untungnya tampaknya respon Pak Jokowi cukup baik dan tampaknya dia senang ya dengan konsep ini.
Tapi seperti apa cara kerjanya dan siapa di balik layarnya?
Konten yang ingin diangkat untuk episode kali ini? Jadi gini, kita berkesempatan untuk mendapatkan wawancara dari Presiden Joko Widodo. Pasti waktu segala sesuatu kita harus siap.
Lokasi di Istana Cipanas ini memang belum pernah gitu ya menjadi tempat wawancaranya Pak Jokowi.
Kemudian harus berubah karena memang agenda kita harus sangat menyesuaikan dengan agenda Pak Jokowi gitu, yang harusnya akhirnya kita pindah ke Bogor.
Tapi meskipun pindah tidak mengurangi hal yang ingin selain tadi ya konten tentunya ya, Pak Jokowi akan bicara blak-blakan tentang berbagai macam hal yang lagi kontroversial atau yang sedang ditunggu-tunggu masyarakat gitu ya.
Pertanyaan-pertanyaan yang sedang ditunggu, jawabannya ditunggu oleh masyarakat.
Juga kita akan menampilkan.
Teknologi-teknologi yang biasa digunakan oleh CNN gitu ya.
Bolehlah kita bilang teknologinya terdepan gitu ya.
Jadi nanti akan ada imersif, kita akan tunjukkan bagaimana.
Karena program-program infrastruktur ini kan menjadi salah satu andalan dari Pak Jokowi ya.
Jadi kita akan tunjukkan tuh, misalnya tol laut, terus kemudian nanti ada juga MRT.
Jadi jangan kaget kalau nanti atau mungkin nanti ini karena tayangnya setelah wawancara ya.
Jadi jangan kaget pada saat kita nanti melihat ada MRT, ada kapal besar, ada di dalam istana.
Nah, inilah nanti akan muncul sebuah peradaban baru.
Nah, ini dia dua sosok di balik imersif dan motion grafis Insight with Desi Anwar bersama Presiden Joko Widodo.
Dan Dimas, salah satu andalan dari divisi bisnis strategik.
Menurut Ayu, perpindahan lokasi sempat cukup menyulitkan timnya mengolah grafis.
Kita ingin memasukkan grafis infrastruktur, yaitu MRT, terus ada tol laut juga.
Cara kerjanya pertama adalah kita framing dulu.
Jadi ketika survei kita menentukan.
Titik mana saja, titik kamera ada di mana.
Setelah itu kita komposisikan dan kita satukan dengan grafis yang ada di CNN Indonesia.
Nah, kemarin itu kan tercatat dua kali pindah tempat.
Bahkan last minute juga harus pindah lagi di luar dari komposisi yang sudah direncanakan.
Jadi kemarin itu kita udah survei nih.
Udah nentuin titik kamera ada di mana.
Hari berikutnya kita udah mematangkan dari konsep pertama.
Kemudian pada hari H, framing itu gagal.
Bukan gagal sih, tapi nggak dipakai karena cuaca di Bogor pada saat itu adalah hujan.
Jadi tidak memungkinkan untuk take kamera di luar.
Sehingga kita berpikir untuk berpikir cepat.
Gimana caranya agar yang grafis grafis yang gede ini dimasukkan ke dalam bangunan bangunan istana.
Benar-benar pada hari H.
Perpindahan lokasi yang mendadak juga mengesankan bagi Indah Dhani.
Tapi tadi saya lihat Mbak mendirect langsung Presiden Joko Widodo gitu.
Kita tahu yang namanya Presiden Republik Indonesia siapa pun beliau.
Hormat, etika, sopan santun nomor satu.
Kita kedepankan itu ya.
Cara kita untuk memohon kepada beliau.
Kita melalui Paspampres Ring 1.
Grup A yang benar-benar ketat, super ketat gitu.
Kemudian kita didampingin.
Beliau harus presisi arah pandangnya dan Mbak Desi Anwar untuk melihat titik di mana objek dari imersif itu berhenti, objek imersif itu jalan.
Bagian tersulit berhasil dilewati setelah para produser memberi isyarat untuk mengakhiri sesi wawancara yang ditandai dengan minum teh.
Suasana pun mulai mencair.
Sebelum berpamitan, Presiden memberi kesempatan kepada tim produksi untuk berfoto bersama.
Akhirnya sudah selesai, 1,5 jam lebih wawancara tadi.
Iya, dan ternyata sekarang matahari sudah mulai keluar.
Tadi pas kita melakukan wawancara hujan, jadi kita harus rencananya plan B.
Yang imersif dan lain sebagainya itu terpaksa harus di depan dan di bawah tangga.
Tapi menurut saya nggak apa-apa juga.
Bagus kita mendatangkan MRT, LRT, pesawat dan kapal.
Langsung ke beranda istana.
Belum pernah ini dilakukan.
Kalau tadi dari sepanjang wawancara itu overall Mbak Desi puas?
Oh, lumayan cukup puas dan ini cukup exhausting ya.
Karena durasinya itu lebih dari 1,5 jam.
Mungkin juga presiden juga.
Saya sempat, ayo dong, awalnya kan setengah jam gitu.
Tapi saya pikir kan ini kesempatan untuk menanyakan langsung kepada presiden.
Banyak kan masalah-masalah di Indonesia yang berkaitan dengan ekonomi, ketimpangan, timur barat, kemiskinan dan juga hal-hal kontroversial ya.
Masalah hoax dan lain sebagainya.
Jadi saya rasa cukup puas.
Pertanyaan tentang tahun politik.
Tadi tampaknya tidak banyak dijawab ya.
Sepertinya ya kita harus lihat ya, namanya juga politik.
Kalau mungkin Pak Jokowi kalau memberikan statement saat ini terlalu dini ya.
Karena posisinya memang saya lihat sedang di atas angin.
Jadi mungkin ya harus pilih-pilih siapa cawapres yang mendampinginya yang paling tepat.
Dan tidak dijawab ya, normatif sekali tadi jawabannya.
Katanya fokus dengan kerja.
Seperti kata pepatah, tak ada usaha yang mengkhianati hasil.
Layar Insight with Desi Anwar episode spesial Presiden Joko Widodo kali ini cukup ciamik dan membanggakan, baik proses maupun hasil akhirnya. Anda sendiri sudah melihat Pak Jokowi di kabinet kerja Bapak bahwa budaya kerja ini memang sudah ditularkan. Harus.
Bisa!